Kita lihat ibu tadi adalah salah satu dari puluhan warga di Sukabumi, Jawa Barat.
Yang harus melintasi jembatan yang nyaris runtuh akibat banjir bandang.
Ini pemandangan yang memang seperti Vito katakan tadi.
Terlalu sering kita lihat.
Warga terpaksa melintasi jembatan tadi yang menghubungkan dua kecamatan.
Karena tidak ada lagi akses yang dapat dilewati.
Pagi baru saja beranjak di desa Padang Benghar.
Kecamatan Jampang Tengah, Sukabumi.
Dan demi panen padi di sawahnya yang berada di desa seberang.
Enung harus kembali melawan rasa takutnya.
Menyeberang jembatan penghubung Kecamatan Jampang Tengah dan Cikembar.
Ya kan ini jembatannya udah rusak.
Kapan itu di Benerin?
Ya dibenerin lagi. Ya nyebrangnya kan.
Kan jauh kalau jalan pada Benghar harus naik motor.
Ibu nggak punya kendaraan.
Warga Kecamatan Jampang Tengah dan Cikembar memang tak punya pilihan lain.
Terpaksa bertaruh nyawa melintasi jembatan Cirampo di Desa Padang Benghar,
yang sudah 2 bulan nyaris ambruk.
Pondasi jembatan rusak akibat banjir bandang dan longsor.
Jembatan kini tak bisa dilintasi sepeda motor.
Setelah sejumlah tali baja pengikat jembatan putus digerus derasnya air.
Khawatir dengan kondisi jembatan yang reot.
Amar Joni bahkan harus menggendong putranya.
Yang akan berangkat sekolah pagi itu.
Pertama, hujan lebat sekali.
Terus air sangat besar sekali gitu ya.
Kayaknya seperti banjir, cuma air tidak lewat ke atas.
Cuma tanah yang di bawahnya itu kayaknya terbawa arus ke sana.
2 bulan bertarung dengan ketakutan.
Warga kini hanya bisa berharap mendapatkan perhatian.
warga menanti aksi pemerintah sukabumi

Agar dapat segera merenovasi akses vital bagi warga di dua kecamatan ini.
Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.